Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Abikara, kenapa kau hanya menghindar saja? Ayo lawan aku. Jangan kau jumawa dengan ilmu kanuraganmu tidak seberapa itu. Aku
Serangannya dengan sengaja. Padahal selama ini.
Sepertinya mereka menambah kekuatan jurusnya.
Aku harus mengeluarkan panahku.
Kita harus menggabungkan jurus kita.
Untuk melawan dia.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Sekarang kau sudah tersudut.
Kau menemui ajalmu, Narawangsa.
Jika ini memang ajalku.
Seluruh tenaga dalamku.
Jurus apa? Aku harus.
Dengan Bayu Maruli.
Kau bisa menghadapi jurus apiku.
Bagaimana kau akan menghadapi?
Kembalilah ke jalan yang benar.
Betapa sedihnya guru kita.
Melihat kamu keluar dari perguruan.
Kemudian mempelajari ilmu kita.
Tidak usah menasihatiku.
Aku bebas memilih jalanku sendiri.
jangan lupa like share dan subscribe
Terima kasih atas bantuanmu.
Kalau kau tidak datang.
Mungkin ajalku sudah tiba.
Hormat hamba Gusti Prabu.
Hamba akan merasa terhormat.
Sudah membantu Gusti Prabu.
Murid-murid perguruan Mawar Bodas.
Memang harus dimusnahkan.
Serahkan wanita ini padaku.
Aku akan menghabisinya.
Habisi mereka, Senopati.
Lebih baik kamu menyerah sekarang.
Aku tidak akan pernah mengampunimu.
Kematianmu tadi hanyalah tertunda.
Saatnya kau untuk menjemput kematianmu.
kita akan memberi ser peel
kek tumam baru
Biarkan mereka hidup.
Mereka hanya menjalankan perintah.
Baik, Bibi Ratu.
Terima kasih, Bibi Ratu.
Karena telah mengingatkanku.
Jagat Dewa Batara.
Aku hampir saya terbawa amarah dan membunuh para prajurit itu.
Sebaiknya kita pergi ke perguruan Mawar Bodas.
Bibi Ratu lebih aman di sana dibandingkan Bibi Ratu tetap tinggal di istana Kandang Wesi.
Tidak, aku akan tetap di kandang wesi.
Tidak usah mengkhawatirkan keselamatan.
Abikara tidak akan melindungimu, Bibi Ratu.
Dia kejam nan bengis.
Dialah yang membunuh seluruh keluargaku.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
Apa yang telah terjadi? Siapa?